Perjalanan Timnas sepak bola U23 dari Piala Asia U23 hingga menjalani playoff Olimpiade Paris.
Telah membuka mata bahwa sepak bola tanah air mampu bersaing di level Asia.
Skuad Garuda Muda berhasil menggagalkan ambisi Australia dan Korea Selatan menjadi wakil Asia di Olimpiade.
Sekali lagi selamat untuk tim Garuda Muda. Karenanya saya bersama Ketua Umum PSSI, Bapak Erick Thohir.
Selamat datang kembali ke tanah air, Pak Erick.
Selamat juga untuk pencapaian Timnas Garuda.
Semuanya menyambut dengan gembira karena ini rasanya pelepas dahaga sekian puluh tahun.
Pak Erick, sewaktu di acara Kadin itu Bapak waktu itu mau tanding melawan Uzbekistan.
Semua orang mengatakan, selamat Pak Erick, proficiat, insya Allah yang penting tiket Olimpiade.
Yang penting Olimpiade, yang penting Olimpiade.
Buat Pak Erick, apakah harapan ini is it too much?
Apakah sesuatu yang sebenarnya agak melampaui apa yang kita punya?
Tapi memang ekspektasinya tidak setinggi sekarang.
Terus terang waktu kita lolos U23 kualifikasi Piala Asia.
Setelah kita menang dua kali waktu itu sama Taiwan sama Kyrgyzstan, itu kan kita pertama kali lolos.
Lalu ketika pembagian pool agak lemes.
Karena ada Qatar, Australia, ada juga waktu itu satu lagi kok lupa ya.
Jordan yang dua-duanya tim senior waktu itu kejuaraan Piala Asia senior dua-duanya di final.
Nah, tetapi ya kembali kan kita tidak boleh selalu apa ya sebagai bangsa kalau melihat tembok tuh wah udah tembok.
Kita harus biasakan, iya kan, kita harus biasakan apa sih di balik tembok, siapa tahu ada sebuah kegembiraan.
Karena waktu itu Australia lawan dengan Jordan juga luar biasa.
Kita coba ya, terima kasih kepada pemain, kepada coach yang mempersiapkan semua dengan baik.
Supporter luar biasa, dukungan presiden, pemerintah luar biasa.
Ya itu juga membawa sebuah apa ya, semangat baru gitu.
Pak Erick, tapi kalau misalnya dengan seluruh apresiasi yang ada dan pasti Pak Erick saya lihat membukukan badan kepada pemain untuk mengucapkan terima kasih.
Catatan, adakah ganjelan sesungguhnya dari seluruh pertandingan?
Ya, selalu gini, kita tidak boleh menyesali apa yang sudah terjadi karena perjalanannya luar biasa gitu.
Tapi kan kembali, sebagai manusia atau sebagai bangsa kan kita harus punya mimpi lebih besar ya. Tinggal selangkah lagi kita gagal.
Nah, tentu apa introspeksi yang selalu saya bilang ke pemain pelatih ya memang akhirnya kita perlu tiga hal.
Satu, memang kalau kita lihat setelah kemarin.
Lawan Korea itu secara fisik dan mental kita udah habis.
Karena udah kasih semua. Gitu.
Ya, recovery-nya memang ya kembali fisik, mental. Nah, ya ini memang harus terus digenjot.
Ya, dan kesuksesan kita kemarin juga kita ada waktu untuk tim ini konsolidasi.
Karena kan kalau kita lihat banyak pemain muda kita, baik yang ada di Eropa ataupun yang ada di Indonesia.
Hanya beberapa pemain yang pemain inti di klub.
Ya, Ridho pemain inti di klub.
Ya, kalau kita lihat Marselino di Liga 2 Belgia kan dia bukan pemain inti.
Justin juga, lalu Witan pemain inti sekarang kemarin di Bhayangkara.
Nah, tapi kan dinamika ini nggak boleh menjadi sebuah langkah.
Setback bahwa tim kita tidak bisa berkompetisi.
Nah, itulah kenapa sejak awal kita perlu istilahnya training center 5 hari sebelumnya.
Itu karena untuk chemistry-nya dulu dibangun.
Dan itu terbukti salah satu selain persiapan fisik, mental, ya ada jeda untuk training camp ini.
Mempersiapkan tim itu menjadi salah satu kunci kan.
Dan sebelum kemarin kita bertanding kan kita lawan Saudi dan lawan UAE.
Di mana lawan UAE kita seri 1-1.
Lawan Saudi kita half time 1-1, terus full time kita kalah 3-1.
Kalau tadi Pak Erick mengatakan bahwa ya waktu lawan Korsel itu memang sudah total.
Dan kemudian melawan Uzbekistan. Sebenarnya harapan sangat besar.
Dan ternyata kita kalah. Satu hal ada soal wasit dan VAR.
Tapi saya ingin bertanya pada Pak Erick, memang pada waktu itu betul-betul drop ya?
Pemain kalau saya boleh apresiasi ya.
Mereka itu memang benar dalam kondisi yang habis-habisan.
Saya lihat video yang Pak Erick post di ruang ganti.
Itu kelihatan sekali mereka tidak cukup bersemangat untuk merespon.
Jadi saya ikut bisa merasakan down.
Ya, saya sebagai pembina ya saya mesti juga punya empati.
Tetapi juga harus bisa merasakan apa yang mereka rasakan.
Kita nggak bisa sebagai pembina nyuruh-nyuruh, marah-marah gitu.
Ya, tentu peran saya di situ selain memastikan organisasi ini berjalan baik ya.
Kehadiran saya mengawal mereka, saya kasih lihat dengan leadership bahwa saya bersama mereka gitu.
Pak Erick, pada waktu mau melawan playoff yang terakhir itu ada paling tidak dua pemain naturalisasi yang tidak bisa hadir, yaitu Hubner.
Ya, dia memang sedang ada prioritas dengan klubnya sehingga tidak bisa bergabung.
Tetapi juga ada Elkan Baggott gitu.
Dan kemudian kenapa dia tidak bisa hadir? Pak Erick sudah ikut turun tangan untuk memintanya.
Shin Tae-yong juga sampai mengatakan ya kalian wartawan cari sendiri saja jadwalnya. Ya, Gini.
Membuat supporter bola melihat bahwa Elkan tidak nasionalis, tidak mementingkan timnas Indonesia.
Saya nggak bisa menghakimi seperti itu karena begini loh.
Saya kenapa selalu bilang kalender, kalender, kalender itu penting, program penting.
Kita tidak bisa semua itu dadakan.
Kalau kita lihat persiapan U23 dan kondisi U23.
Pada pertandingan Piala Asia ini kan memang tidak masuk kalender FIFA.
Dan saya di 3 bulan sebelum kita berkumpul, saya sudah duduk sama klub-klub.
Ini kita ngomong yang Indonesia, kita jangan ngomong yang luar negeri dulu.
Dan sampai waktu itu kan akhirnya liga merubah sebuah regulasi.
Kalau klub tidak menurunkan pemain 23, dia diperbolehkan.
Ternyata 3 hari sebelum kita berkumpul, itu saya dapat laporan hanya 9 pemain yang berkumpul.
Makanya saya bukan otoritatif yang otoriter maksa.
Kan ya kan kita sudah ada pembicaraan 3 bulan sebelumnya dan ada kesepakatan.
Baru saya pakai power saya ya untuk memastikan.
Pemain yang di luar negeri, sayangnya kan saya nggak punya otoritatif.
Memberhentikan liga mereka atau memaksa klub.
Jadi akhirnya ya kembali kita harus berjuang.
Klub-klub Indonesia juga melepas pemainnya.
Lalu kita berjerih payah untuk Justin akhirnya dilepas.
Nah, Elkan memang tidak dilepas sama klubnya.
Ya, tetapi apakah terakhir waktu kita playoff dia memutuskan untuk tentu melakukan kegiatan lain?
Ya itu saya tidak bisa komen karena itu kan hak pribadi.
Tapi gini, saya masih yakin nasionalisme di anak-anak ini ada kok.
Karena supporter bola melalui social media langsung meluapkan ekspresi kemarahan.
Dan merasa bahwa Elkan Baggott tidak cukup.
Ya, memang supporter sepak bola Indonesia kan tadi ini rindu yang puluhan tahun terpendam.
Akhirnya dinamika di sosial media pun sangat dinamis.
Nah, itu yang saya bilang juga, saya berharap supporter kan sekarang sudah melihat.
Tim kita sudah mulai naik ke Asia.
Ya, untuk U23 sudah 4 besar.
Untuk yang senior 16 besar.
Saya berharap supporter juga harus mulai naik kelas.
Harus juga dalam posisi level seperti supporter supporter negara lain.
Dan ingat, saya hadir di sini pun karena sebuah peristiwa besar yaitu Kanjuruhan.
Ya, ketika Presiden FIFA dan Presiden Pak Jokowi waktu itu bersalaman, bersepakat ada transformasi.
Dari situ pun saya tidak tahu waktu itu saya yang menjadi ketua umum ketika saya dipanggil.
Bahwa ini menjadi opsi terbaik.
Tapi melalui pemilihan waktu itu juga.
Jadi ada hal-hal seperti ini juga yang kita harus setback.
Bahwa kita harus sama-sama membangun sepak bola kita tidak hanya tadi.
Dari timnasnya, tapi supporternya sejak awal ayo sama-sama.
Mau ke situ karena ada yang penting sekali soal ketika playoff untuk mendapatkan tiket.
Nah, itu saya rasa sama-sama lah kita harus dewasa.
Saya mau kembali misalnya ke pertandingan paling terakhir Pak Erick.
Ada dua pemain naturalisasi yang tidak bisa hadir.
Apakah Pak Erick juga melihat ketidakhadiran mereka di timnas itu menjadi faktor tim kita tidak tampil prima, tidak bisa menang waktu itu?
Saya rasa kalau kita selalu membentuk sebuah tim sepak bola tergantung sama satu dua pemain, saya tidak percaya itu.
Ya, pemain pengganti Dewangga bermain sangat baik.
Ya, kan Dewangga dipanggil akhirnya.
Ada kumulatif kartu kuning.
Kan Ridho nggak main karena kartu merah.
Artinya terus kita mau ngeraung-ngeraung, mau gali-gali tanah, ya kita udah kirim surat ke AFC mempertanyakan, ya kan, ya dijawabnya ya that's the regulations.
Jadi ya memang ya kita harus punya yang selalu saya bilang 2 kali 11 untuk tim inti.
Waktu Pak Erick mengatakan betul sebenarnya filosofinya.
Bahwa main bola itu bukan cuma satu dua orang, tapi ini tim.
Ini Pak Erick ucapkan ketika timnas melawan Irak, ketika semua orang bilang ini pastinya menang dan kita bisa menempati peringkat ketiga waktu itu.
Dan memang banyak analisa pengamat bola mengatakan pemain Marselino bermain cukup egois.
Nah, perkataan Pak Erick itu kemudian diasosiasikan ini pasti Marcelino.
Dan kemudian Marcelino mendapat hujatan netizen.
Pak Erick bisa juga memberikan klarifikasi.
Saya tidak menembak figur satu dan lainnya.
Kata-kata bahwa kita bermain bukan dua pemain, ada 11 pemain sebelum pertandingan atau beberapa pertandingan selalu saya ingatkan.
Karena saya percaya ini permainan tim.
Dan tidak menunjuk pada Marcelino.
Dan gini, kita harus juga biasakan bahwa pemain sehebat apa pun.
Pasti di satu titik ada kondisi yang dia maksimal dan ada yang tidak maksimal.
Manusia, bukan robot gitu.
Dan ini yang saya berharap kita juga jangan menghakimi para pemain-pemain ini yang masih muda.
Yang ini generasi emas Indonesia yang akhirnya kalau kita hakimi, generasi ini habis.
Saya cukup ikut bisa merasakan apa yang dirasakan Marcelino.
Karena usia mereka juga mungkin belum.
Ginilah, kita jangan jadi juga pihak pihak yang gampang menghakimi.
Karena semuanya ini mereka itu ya bayangkan.
Makan sama Coach Shin Tae-yong tuh makannya ya.
Jadi ya kita juga mesti empati dengan pemain-pemain ini.
Saya hadir sama mereka itu karena ya saya merasa saya sebagai bapak mereka.
Erick, kalau melihat memang animo masyarakat supporter nobar diadakan di mana-mana.
Sampai harus dibikin karena untuk memfasilitasi keinginan pecinta bola untuk menonton.
Tapi yang juga terjadi pada saat melawan Guinea kan juga Pak Erick saya lihat sampai memposting dua kali soal rasisme.
Itu sebuah message yang penting.
Karena Pak Erick takut kita malah jadi dipermalukan di dunia internasional.
Apa yang membuat Pak Erick gerak cepat untuk mengatakan stop rasisme?
Dan kita tidak mengenal segala bentuk penghinaan rasial.
Tidak, karena waktu saya jadi ketua PSSI.
Ada waktu itu juga isu bagaimana Pak kita sesama anak bangsa pun.
Ya, memang kita dari timur, warna kulit berbeda.
Kita pun di Liga Indonesia ada isu rasisme.
Tidak hanya di luar negeri, tetapi di dalam negeri apalagi gitu.
Jangan juga sepak bola ini memecah belah bangsa gitu.
Sekarang masyarakat Indonesia bersatu dengan bola.
Ini bukan kita bicara apa-apa ya.
Jangan juga bola ini ya dijadikan juga pemecah bangsa ini.
Yang kita harus kembali tadi sama.
Supporter kita harus juga melihat bangsa Indonesia ini.
Saudara-saudara kita dari timur pun ya sama sama kita.
Apalagi ya ini konteksnya di internasional.
Pak Erick cukup kaget nggak bahwa memang kelakuan netizen kita kalau sudah
Tapi kalau sampai masuk ke
Enggak, saya nggak kaget karena saya juga tahu bagaimana dinamika di netizen gitu.
Ya, saya apresiasi kritik mereka, tapi juga saya.
Ya, karena ini koreksi yang harus kita lakukan.
Kalau kita ingin timnasnya naik kelas.
Kan udah ranking 4 dah, ya kan.
Karena ini benar-benar manusia ya.
Pak Erick, waktu melawan Guinea itu kan juga ada Gianni, Presiden FIFA.
Orang langsung melihat, wah, Pak Erick manggil.
Saya terus terang, saya shock, saya surprise.
Orang-orang FIFA nggak ada ngasih tahu.
Ya, tiba-tiba dia datang, ya saya peluk.
Ini kan pertandingan yang maaf seharusnya nggak ya di level FIFA itu jauh sekali.
Tapi seorang presiden FIFA datang sebenarnya untuk apa, Pak Erick?
Ya, mungkin saya menebak-nebak.
Bagaimana dia percaya kalau sebuah negara serius membangun sepak bolanya.
Dan dia sampaikan itu kan kalau dilihat dari tiga kali dia ditaruh di sosial medianya.
Memang dia menceritakan transformasi sepak bola di Indonesia.
Buat Presiden Gianni saya rasa satu tahun yang dialami sepak bola Indonesia.
Kita juara SEA Games setelah 32 tahun.
Lalu kita tuan rumah U17 sukses.
Tim U17 kita dua kali seri satu kali kalah lumayan ya kan.
Nah, terus kita lihat juga pertama kali kita Piala Asia senior team setelah 17 tahun masuk.
Masuk juga 16 besar pertama kali.
U23-nya ya mungkin dia sebagai presiden FIFA mengharapkan ya inilah Indonesia yang kita mau.
Jadi itu bukan karena Pak Erick yang undang atau message bahwa ini sebuah contoh.
Kalau sepak bola digarap dengan baik bisa jadi seperti ini.
Orang mengira begini, wah ini presiden FIFA, obrolan para pencinta bola.
Atau supaya wasitnya nggak main-main?
Saya juga kenapa ketika pemain menyampaikan.
Saya ABC kan saya langsung selama ini Indonesia dianggap AFC juga anak baik.
Ya, saya di setiap pertandingan saya protes.
Ya, kan lucu kalau ketua PSSI dikasih kartu kuning di lapangan, kayaknya belum ada gitu.
Jadi saya minta tertulis sesuai dengan prosedur.
Ya akhirnya jawabannya tidak memuaskan, ya paling tidak kita by the rule.
Karena di pertandingan kemarin drama demi drama itu wasit dianggap tidak fair.
Saya ingin tanya pada Pak Erick yang jauh lebih jauh lagi, PSSI bisa apa?
일단 마지막 경기에 대해서
열심히 해줬고 우리는 최선을 다했습니다.
그렇지만 주심들의.

않고 영상을 계속 돌려보더라도 이걸.
때문에 너무 많이 아쉬움이 남는 경기다.
우리 인도네시아 팬들도 너무나 아쉬워 것이다.
Presiden Klub Sepak Bola Italia Inter Milan tahun 2013 hingga 2018, Bapak Erick Thohir.
Pak Erick, salah satu yang menjadi sorotan itu wasit waktu di Uzbekistan.
Wasitnya juga kena serbu oleh netizen kita, tapi tidak sampai seperti yang di Guinea. Nah,
Pertanyaan saya, mungkin kita bisa lihat yang menjadi sorotan dalam laga playoff kemarin.
Waktu itu ada dua tendangan, wasit mengeluarkan tendangan penalti untuk Guinea.
Karena dianggap pemain kita Witan itu terlihat bahwa Witan Sulaeman dianggap melanggar di dalam kotak penalti.
Padahal dari rekaman ulang banyak yang melihat itu tidak di kotak penalti.
Sehingga kemudian banyak yang mengatakan ini kalau ada VAR, ketika dulu waktu melawan Uzbekistan kita dirugikan oleh VAR.
Ini kalau ada VAR mungkin tidak akan terjadi penalti.
Pak Erick melihat ini gimana?
Saya kecewa, saya sampaikan kenapa waktu AFC kan kita protes terus.
Itu bukan nggak tiap pertandingan kita protes ya.
Karena gini, jangan sampai kita ini juga disepelekan karena dianggap sebenarnya sepak bola kita belum standarnya mereka.
Bahwa kita kasih signal, sepak bola kita bangkit dan sudah standar kalian.
Gitu. Makanya yang selama ini yang saya dengar kita jarang protes, saya bilang enggak, kita harus protes sekarang.
Kita 5.000 ya bayar 5.000, kalau 10.000 juga bayar 10.000 US gitu.
Masa kita selalu dirugikan.
Kan memang kalau protes itu mesti bayar.
Kita jalanin gak apa-apa karena menurut saya jangan terjebak tadi paradigma seakan akan kita ini bukan sepak bola yang standar internasional gitu.
Waktu dari sejak Qatar sebenarnya Pak Erick juga sudah melayangkan surat protes.
Kasus Jakadar kan saya juga protes cukup keras gitu.
Tapi kemudian berulang juga di waktu terutama.
Iya, kemarin juga waktu tidak ada VAR kita sempat mempertanyakan, tapi jawabannya ya memang keputusannya tidak ada VAR gitu. Ya.
Sebenarnya kan kalau kita boleh bicara standar kita ya kan kalau AFC ada VAR kita VAR terus juga.
Tapi kan yang saya nggak mau kan misalnya kemarin walk away parah kita.
Ya kita harus menyelesaikan dan saya yang paling penting begini.
Saya bilang ke pemain, ingat loh, apa yang kalian rasakan hari ini, ya jangan juga menjadi sebuah pemikiran wasit-wasit, nggak akan berkembang juga nanti di segara pemain gitu loh.
Kan ini juga ada wasit.
Di waktu pertandingan Guinea juga memerintahkan untuk tendangan penalti.
Ini jelas enggak lah.
Ya kan, kenapa Coach Shin Tae-yong sampai dikeluarin, ya kan? Yang satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea nggak ketemu juga gitu, nggak tahu artinya apa.
Tapi yang penting keluar kuning dan merah ya memang ini ya sesuatu yang menurut saya ya merugikan Indonesia gitu.
Ini benar-benar secara telanjang sebenarnya.
Semua orang juga bisa melihat bahwa ini bukan untung gagal.
Ya enggak, ya kan kalau penalti beberapa kali dirugikan terus-terusan ya.
I know, bukan itu poinnya sih, tetapi memang bisa dibilang wasit sudah memberikan atau mengindikasikan sebuah kecenderungan yang tidak fair pada Indonesia.
Nah, pertanyaannya kan waktu itu ada presiden FIFA.
Ya, saya rasa sebagai presiden juga dia nggak boleh intervensi terlalu jauh lah.
Apakah dia melakukan koreksi setelah itu saya tidak tahu, ya kan, karena otoritasnya kan saya nggak bisa.
Tapi kan pasti ngobrol waktu itu berdua, ngelihat wasit seperti itu kan pasti antara Pak Erick sama Presiden FIFA pasti what the.
Ya, Gianni datang pasti dia ingin mengharapkan lebih.
I know, I know. Tapi soal wasit dengan waktu playoff di Guinea itu ketika kaliber Presiden FIFA hadir.
Dia pasti komentar sesuatu, cuman Pak Erick tidak mau mengatakan.
Bukan sesuatu yang saya bisa buka ke publik. Gitu.
Kalau kita lihat sebenarnya Pak Erick, waktu di Jena itu dramanya luar biasa sampai ketika coach STY berdebat dengan wasit. Pak Erick tadi bilang ini satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea.
Dan kemudian STY diganjar kartu merah. Itu cukup lama dan sebenarnya pemain juga mulai keluar lapangan.
Ada indikasi bahwa pemain Indonesia mau walk out.
Menurut Pak Erick di situ ada pembicaraan seperti apa atau situasi seperti apa yang
Ya memang waktu itu saya juga teriak dari podium, ayo tetap main. Tunjukkan siapa kita.
Saya rasa kita juga nggak boleh gini, ada kezoliman kita harus lawan.
Tapi kalau kita walk away, saya rasa ya kita ngorbanin sepak bola yang lebih besar lagi gitu.
Jangan kita juga gara-gara satu kejadian atau dua kejadian justru kita men-setback sepak bola kita yang satu tahun ini sedang berkibarnya gitu.
Karena memang sempat dikatakan bahwa Hernando bilang.
Kami waktu penalti kedua sempat mau walk out untuk keluar lapangan, tapi anak-anak menunjukkan sikap yang positif.
Pak, hebat juga ya anak-anak ini, mereka tetap gentle. Nah, ini yang saya bilang. Padahal sebenarnya bisa dibilang drop banget.
Dan ini anak-anak muda yang saya bilang. Makanya kalau tadi Rosi tanya apa review fisik dan mental.
Bayangkan mental udah segini tebelnya aja masih, ya itulah memang tidak mudah. Dan ini generasi emas kita yang harus kita rawat, kita pupuk.
Kita menghancurkan mereka dengan juga mungkin kita sebagai organisasi ya, ataupun kita sebagai masyarakat yang menghakimi berlebihan baik secara tim ataupun secara individu.
Kita harus bersama mereka di dalam situasi yang jelek, kalah dan bagus.
Coach STY juga waktu sudah kena kartu merah kan lama tuh nggak mau meninggalkan.
Ya, dia menunjukkan gestur dia.
Dan maksudnya bukan keputusan yang tepat gitu.
Itu menegangkan sekali, Pak Erick. Ya.
Ya buat kita yang di sana lebih tegang lagi. Ya kan?
Kalau Rosi tahu suasana di stadium itu supporter Indonesia.
Udah keluar kata-kata dari A sampai Z.
Tinggal ditulis aja gitu.
Ini kan ada Kongres FIFA di Bangkok tanggal 16-17, saya akan juga bicara beberapa dengan eksekutif di FIFA ya, perlu ada perbaikan gitu.
Sampai kemudian soal wasit ini, tim anak-anak cerita, para pemain kita cerita bahwa coach S.
Pak Erick juga ikut memiliki perasaan yang sama dengan semua. Ya iyalah, dengan
Dengan jerih payah mereka yang luar biasa, dengan prestasi, ya makanya kan saya kan bicara mereka jangan nangis tegak kepala.
Terus saya baru ngomong gitu, masa ikut nangis, akhirnya saya nunduk aja deh.
Saya hormatin aja mereka karena luar biasa. Gitu.
Kayak apa, Pak, waktu itu situasi emosi?
Ya, mereka nangis semua lah.
Ya karena mereka ingin tahu sebenarnya kita bisa lebih gitu.
Pak Erick sendiri berkaca-kaca loh saya lihat mengingat waktu terakhir menceritakan pengalaman ini.
Nah, talentnya mana? Kan nggak mudah.
Ini yang U20 aja sekarang kita sedang siapkan. Kemarin uji coba sama China dua kali, sama Uzbekistan, sama Thailand.
Sekarang kita lagi mau kirim ke Perancis juga.
Ini di sebuah turnamen U20 kita, satu pool sama Itali, Panama, Ukraine.
Gak apa-apa Pak Erick, Ketum PSSI juga boleh menunjukkan rasa sedihnya.
Saya ikut bisa merasakan sih, apalagi kita dapat gambar bagaimana Coach STY merangkul semua pemain dan di situ semua mereka bertangis-tangisan.
Tidak ada yang lebih menyakitkan kalah ketika memang diperlakukan tidak adil ya.
Dan juga kita patut bersyukur ketika kita menang sama Korea pun, ya kan, saya juga sempat nangis.
Beda dong, nangis waktu sama Korsel.
Ya sama-sama nangis lah, cuman beda momen, yang satu bahagia, yang satu kejepit.
Tapi ginilah, saya percaya kalau kita terus digojlok seperti ini, kita akan tambah kuat gitu.
Dan bagus sebenarnya buat teman-teman Garuda Muda mendapat perlakuan ini sejak dini, ini akan melatih mental mereka.
Ingat waktu kita lawan Vietnam, kita menang 1-0 di sini, terus 6 pemain kita sakit.
Terus pergi ke Vietnam dengan jumlah pemain pas-pasan, menangnya lebih banyak.
Ya, ya, itulah yang kenapa sejak awal saya membawa Argentina untuk bertanding sama tim Indonesia, ya salah satunya itu sebenarnya.
Bukan hanya komersial atau tontonan, tapi memang ya kita harus melakukan sesuatu yang off the box ya, bagaimana mental ini jadi gitu.
Dan saya yakin pemain-pemain ini 1-2 tahun ke depan akan lebih kuat lagi.
Justru mereka menemukan tempaannya saat ini.
Supaya mereka benar-benar menjadi lebih terbentuk lagi.
Jangan ketika mereka dihujat, mereka juga nggak bisa recover.
Jangan juga ketika ada hal-hal yang merugikan kita dari wasit, di setiap pertandingan pun mereka, wah wasitnya.
Tadi Pak Erick mengatakan jangan apa-apa, pasti begitu wasit sudah kasih VAR dan tendangan penalti, itu biasanya pasti langsung drop.
Dan PSSI memperpanjang kontrak STY hingga 2027, tapi hanya omon-omon saja.
Coach Shin ditawarin kontrak, apakah Coach Shin akan menerima kontrak baru dari PSM?
아니 아직 나는 본 것이.
karena ini sudah berakhir saya sudah berbicara dengan ketua komite olimpiade internasional dan saya sudah berusaha untuk berjalan dengan baik sampai tahun dua ribu dua puluh tujuh
문제없이 잘 진행될 것이다 보시면 되겠습니다.
Saya masih bersama Ketua Umum PSSI yang juga anggota Komite Olimpiade Internasional sejak tahun 2019, Erick Thohir.
Rasanya Pak Erick kemudian stay with us, lalu kemudian memamerkan makan bersama dengan Coach Shin Tae-yong.
Apakah itu memang Pak Erick lakukan untuk menjawab rasa pertanyaan publik?
Shin Tae-yong harus bersama timnas.
Ada dua sebenarnya. Kenapa saya ajak makan Coach Shin Tae-yong waktu itu dan khusus di restoran Korea.
Bukan berarti saya menekan Coach Shin Tae-yong.
Dalam makan malam itu saya.
Kasih pertanyaan yang berat. Coach, ini lawan Korea loh.
Nggak mudah buat coach.
Dan Coach Shin Tae-yong bilang, ya saya nggak muda tapi saya profesional.
Pak Erick juga bicara profesional, saya bicara profesional.
Karena memang kan selama ini juga saya sering ditekan kapan kontraknya, kapan ya saya bilang tunggu targetnya gitu. Ya, itu.
Itu satu. Yang kedua memang dalam itu saya bilang, coach, ini pembicaraan kita mau bicara detail saat ini atau setelah turnamen. Kan.
Ya karena kan gini loh, waktu negosiasi angka kan bisa aja angka yang dia minta dan kita minta berbeda kan.
Itu nanti mempengaruhi dia juga gitu.
Ya, jadi ya. Tapi bagaimana Pak Erick bisa tahu bahwa setelah makan malam itu
Ya, kita bersepakat, kita continue 2023.
Ya enggak, adalah beberapa diskusi sebenarnya misalnya target berikutnya apa.
Saya bilang ya target berikutnya ya 100 besar.
Ya kan saya nggak bisa ngomong di turnamen ini masuk, kan nggak fair juga dong.
Ya, target besarnya bisa nggak 3 tahun ke depan kita masuk 100 besar.
Kan sekarang kan 130 berapa.
Kalau kita melihat, kalau saya melihat Transmark, Pak Erick itu melihat catatan pelatih timnas kita, Coach Stay ini ketiga terlama sepanjang sejarah.
Apa memang Pak Erick mempertahankan Coach STY karena belum pernah supporter Indonesia betul-betul mengidolakan pelatih asal Korea Selatan ini?
Sehingga Pak Erick juga merasa semacam ada tekanan publik.
Atau memang ada sesuatu yang istimewa dari Coach STY? Saya dididik profesional, saya juga melakukan semua dengan profesional.
Saya kasih target-target, Coach Shin Tae-yong deliver, ya kita harus lah.
Dan kalau kita lihat dari juga perjalanannya, Coach Shin Tae-yong ini cukup konsisten dengan hasil-hasilnya.
Nah, dan dia tuh kalau ibarat pelatih ada ini juga, nah saya seneng gitu.
Ya berani gitu, berani fight gitu.
Ya seperti yang makan Korea itu.
Karena buat saya ya tidak pilihan mudah juga buat dia.
Tapi kalau misalnya harga kontraknya profesional, ya profesional ya.
Ya, dan saya sendiri ingin mendorong juga bagaimana sistem yang sudah berjalan dengan baik oleh Coach Shin Tae-yong ini juga bisa diterapkan juga di U20, U17 gitu loh.
Jadi sebenarnya ketika kita semua melihat ada satu progres yang luar biasa untuk timnas kita.
Itu racikannya Shin Tae-yong atau naturalisasi apa menurut Pak Erick? Semua.
Semua jalan kita harus tempuh untuk hasil yang maksimal.
Pak Erick, ada STY sudah membuktikan, Pak Erick tadi bilang deliver dan begitu banyak memang apa yang dilakukannya membuahkan hasil, fair enough kalau dia kemudian mendapat offer yang luar biasa dari PSSI.
Dinamika saya dengan Coach Shin Tae-yong saya rasa cukup dinamik.
Dan saya selalu present sebagai orang profesional yang punya target.
Dan itu Coach Shin Tae-yong apresiasi, makanya kita dekat sekali sekarang.
Awal-awalnya saya nggak gitu dekat terus terang, karena ya saya nggak tahu.
Ya, karena Sintayong sudah ada sebelum periodenya Pak Erick sebenarnya.
Nah, tetapi kan saya juga dengar keluhan dia, target dia.
Ya, dan saya rasa apa yang saya lakukan kan ini buat kebaikan tim, bukan memanjakan tim.
Contoh misalnya, waktu ada isu, wah ini siapa nih tim Indonesia charter pesawat ke Vietnam.
Ya itu PSSI. Kenapa gini? Saya bukan memanjakan, karena gini, recovery-nya itu harus cepat.
Kalau pemain kita harus pergi ke sebuah titik, terus transit 3-4 jam terbang lagi, udah kehilangan waktu berapa jam dia?
Ya, contoh kemarin waktu kita berangkat ke Prancis, kan pilihannya pulang dulu atau berangkat ke Prancis.
Itu juga diskusi, enggak berangkat ke Perancis.
Dan itu diskusi Pak Erick dengan STY?
Ya semua sama tim official.
Cuman requestnya STY pasti saya dengar kan dia yang lebih tahu timnya.
Nah, ini yang saya lakukan.
Misalnya kayak pemain naturalisasi juga, ya bukan sebuah hal yang baru sebenarnya naturalisasi di sepak bola Indonesia.
Bagian dari permintaan STY.
Untuk supaya cepat paling tidak.
Kalau banyak orang melihat naturalisasi terlepas dari pro kontranya, Pak Erick Thohir, ini semacam apa, Panadol gitu untuk tidak menyebut brand.
Tapi paling tidak ada sesuatu yang bisa dengan cepat kita lakukan.
FIFA itu sangat global pemikirannya.
Ya, karena FIFA tahu sepak bola ini olahraga nomor satu di dunia.
Kenapa Presiden Gianni juga datang tadi berharap, oh, Indonesia naik kelas gitu.
FIFA juga berharap kompetisi level sepak bola dunia ini makin hari makin seimbang.
Kalau kita lihat Perancis, namanya Mbappe.
Bahwa naturalisasi ini bukan hanya sekedar jangka pendek.
Liganya juga harus menghasilkan pemain.
Kalau ada pemain Indonesia di luar negeri yang punya merah putih.
Nah, kalau semuanya uang, ya saya enggak.
Karena buat saya merah putih penting.
Pak Erick pertanyaan akan berapa banyak lagi naturalisasi?
Saya jawab tergantung talent pool yang ada.
Tapi Pak Erick waktu itu kalau nggak salah pernah mengklarifikasi akan menaturalisasi 100.

Maksudnya dalam tempo yang sesingkat itu bukan 150
Tapi Pak Erick, sorry maaf, saya ingin klarifikasi.
Jadi proses naturalisasi ini adalah juga bagian dari jangka panjang.
Bukan hanya sekedar untuk tambal sulam supaya juara di.
Ada pemain Inggris tiba-tiba jadi tim nasional Jerman.
Tinggal kesempatannya kita tadi harus punya program yang baik.
Ada grassroots, ada liga, ada tim nasional.
Sekarang kita bicara kembali, misalnya contoh nih.
Saya akan setback sedikit.
Kembali untuk U17 U20.
Kalau ini terputus U23 kita.
Ini belum tentu U20 U17 kita generasi emas juga.
Tapi apakah gara-gara itu kita terlena hanya tim ini yang bawahnya nggak disiapin?
Karena U17, U20 itu sebenarnya anak tangga.
Dan gini, kejuaraan dunia sepak bola.
FIFA sudah memutuskan sekarang yang U17 tiap tahun.
Jadi kalau kita tidak berpacu dengan dunia, sepak bola kita makin ketinggalan.
Tapi gini Pak Erick, ada juga misalnya melihat bahwa kita ini selalu merasa ingin harus selalu juara.
Tetapi sebenarnya yang harus diperbaiki adalah bagaimana kompetisi, perbaikan dengan di liga-liga.
Yang dikhawatirkan adalah kita.
Wah, sesuatu mengejar.
Sesuatu yang di jauh di sana.
Tetapi PR yang paling besar kita tidak kerjakan.
Pak Erick sendiri melihat STY sendiri kan dia mengeluhkan juga.
Tetapi mengatakan bahwa saya sudah mengatakan berkali-kali Liga Indonesia harus kuat.
Ini adalah bagian dari penghargaan dia pada Liga Indonesia.
Sehingga memberikan dampak positif pada performa tim Indonesia.
Karena jadwal liga sendiri juga tidak bisa.
Bisa, selama kita komit kapan liga bermain, kapan FIFA Matchday, kapan tim nasional bermain dan lain-lain.
Nggak mungkin sekarang kalau kita berdebat ya, tidak dengan tadi program yang sama untuk menyeluruh.
Dan bahkan ingat loh, kita tuh ada peraturan liga yang berjalan tahun ini, ingat.
Pemain klub liga harus memainkan tim.
Satu pemain di timnya U23.
Ini untuk liga tahun depan saya udah bilang.
Saya mau di Liga 2 ada dua pemain U20.
Di Liga 1 ada pemain U22.
Bicara soal pemain, Pak Erick.
Tidakkah sebenarnya hal yang perlu juga, misalnya pertanyaan ini lebih kepada harapan pada
Pak Erick untuk melakukan pembenahan.
Bagaimana bibit-bibit itu sudah harus dibina sekolah bola, akademi bola, pemain bola yang dipersiapkan.
Kalau misalnya kita menyandingkan dengan Jepang dengan penduduk yang dua kali masih di bawah kita.
Dia pemain yang terdaftar, pemain bola yang terdaftar itu kalau nggak salah bisa sampai 800.
Ini menunjukkan bahwa kita tidak cukup aware.
Cukup memiliki perhatian untuk membina bibit-bibit ini sejak awal.
Kalau kita lihat di seluruh dunia yang namanya federasi fokus kepada tim nasional.
Liga itu dikelola secara profesional.
Ada campur tangan daripada stakeholder private sector.
Bagaimana grassroots itu people, masyarakat.
Tinggal bagaimana kita sebagai PSSI mensinkronisasikan semua keinginan stakeholder menjadi satu kalender besar.
Tidak mungkin kita membangun sepak bola kita hanya PSS sendiri, nggak mungkin mampu.
Saat ini saya sudah raise hampir ratusan miliar buat sepak bola Indonesia dari private sector.
Makanya kemarin Pak Jokowi bilang, apa yang saya bisa bantu lagi?
Hari ini kalau salah satu diskusinya ya saya ketemu dengan Bu Sri Mulyani juga salah satu.
Bu, uang bolanya bisa diturunin nggak, Bu? Gitu.
Jadi kalau gitu Pak Erick akan bilang ya kalau misalnya keinginannya supaya memperbaiki kompetisi di daerah itu PSSI angkat tangan.
Kita ada Asprov, ada klub, ada pemerintah daerah, ada sekolah-sekolah.
Saya bicara sama Pak Nadiem, Pak Nadiem, kalau di Amerika itu liga sekolahnya yang kuat.
Indonesia bisa nggak coba gitu.
Ini membangun sepak bola Indonesia itu perlu keterlibatan.
Stakeholder yang lebih besar.
Nah, kita ini yang kita lagi perbaikin.
Ya sama, kalau kita bicara, Pak Erick, gimana liganya?
Lah, liganya itu PSSI cuma punya saham 1%.
Yang kita punya hak di liga itu apa?
Wasit harus diperbaikin, kalender harus kita bisa lakukan.
Elite Pro Academy, saya udah minta.
Ya, tapi kan hari ini klub-klub dengan kemampuan finansialnya.
Dia hanya memakai sistem kompetisi yang pendek untuk Elite Pro Akademinya.
Pak Erick juga kemudian melihat ada sesuatu yang diharapkan pada Pak Erick.
Untuk memperbaiki sepak bola sejak dari awal itu too much to ask.
Bertahap. Tahun ini kita fokus tim.
Ini pertama kali loh sih tim nasional ini training center U17, U20, U23, senior berjalan secara bersamaan.
Tim nasional putri U17 akhirnya terbentuk.
Ini tim senior putri akan uji coba pertama kali lawan Singapura di Indonesia tanggal 28.
Terus main di Bahrain, uji coba juga.
Kapan kita dengar tim nasional putri ikut FIFA Matchday?
Tim nasional yang kita prioritaskan.
Tapi untuk membangun grassroots liga kita perlu stakeholder sama-sama.
Saya nggak mau cuci tangan, saya nggak mau balik badan.
Nah, itulah kenapa kalender, program, komitmen kita harus benahi satu-satu.
Cuman tahun ini saya mau tim nasional dulu.
Tim nasional semua punya TC.
Paling tidak itu menjadi KPI Pak Erick sebagai ketua PSSI.
Nah, baru tahun ini, tahun itu tahun kemarin.
Karenanya Pak Erick ini identik dengan pembenahan PSSI.
Dan membuahkan hasil yang memang memberi harapan.
Bahwa sepak bola kita bisa bagus.
Jadi pertanyaannya Pak Erick, seorang Erick Thohir fokus saja benerin sepak bola.
Dan tidak perlu ada di kabinet mendatang.
그 목표라는 것은 뭘 정할 수 있는 것이 아니라 매 경기 나가며 매 대회 나가며 뭐든지 최선을 다하는 모습을 보여줘야만이 팬들이 좋아하고 국민들이 좋아할 것이다. 타겟은 있는
선부터 한 발짝 step step으로 올라가려고 좀 생각하고 있다. Saya masih bersama Ketua Umum PSSI yang menjabat Ketua Panitia Pelaksana Asian Games 2018.
Dan saat ini masih menjabat sebagai Menteri BUMN, Pak Erick Thohir.
Pak Erick, sebelum menjawab pertanyaan waktu jeda tadi.
Seperti tadi yang saya katakan, kita ini seperti terjebak ingin selalu juara.
Karena bagaimanapun kita haus akan prestasi itu.
Tapi apa ya strateginya supaya minat, talenta pesepak bola sejak usia dini itu memang punya roadmap yang jelas?
Mungkin Perancis kemarin kan waktu tanding Indonesia Guinea itu di home base-nya tim Perancis.
Di situ ada juara 98 dan 2000.
Itu Prancis membangun fasilitas yang sangat modern di tahun 80-an.
Di situ juga Prancis menerapkan kalau dulu kayak kita apa sekolah olahraganya.
Itu di Perancis 13 provinsi punya sekolah olahraga.
Yang itu menjadi contribute buat ini nasional gitu.
Mereka nggak boleh pindah provinsi loh sebelum umur 16.
Jadi benar-benar nggak ada tuh transfer-transfer pemain di.
Nah, seperti seperti ini ya memang perlu proses.
Kembali, apakah kita sebagai pemimpin tidak mencari quick win?
Ya kan, contoh yang tadi kembali.
Kita juara SEA Games 32 tahun.
Ketika kita naikkan kelasnya kita, jumlah pemainnya nggak cukup yang SEA Games.
Naturalisasi ya itu ada.
Dan dari dulu udah 40 pemain naturalisasi.
Harus ada darah Indonesia.
Berarti kan memang naturalisasi itu awalnya tadi untuk quick win.
Tadi saya Tetapi ini menjadi sebuah program.
Naturalisasi udah ada sebenarnya.
Cuman buat tim yang tadi ini ya kita harus, karena nggak cukup pemainnya.
Kalau misalnya cedera, cedera, cedera, nggak ada pemain penggantinya.
Paes misalnya, itu kemudian ada percakapan.
Kalau naturalisasi yang lain itu orang tuanya atau leluhurnya pernah, dia memang berdarah Indonesia.
Tapi Paes itu neneknya itu lahir di Kediri.
Ya, itu sesuatu yang memang kita harus lakukan.
Itu berarti diperluas lagi kriteria naturalisasi untuk pemain Indonesia.
Saka, Mbappe semua kan lahir di negara dengan.
Untuk timnas Indonesia maksudnya Pak Erick.
Saya membuka semua jalur untuk tadi.
Bagaimana kita punya 150 pemain dari U17, U20, U23 dan tim senior.
Kan orang waktu itu mempelintir 150 pemain naturalisasi salah.
Kita harus punya 150 pemain.
2 kali 11 di tim senior.
3 kali 11 di tim U22.
4 kali 11 di tim U12.
Yang U17, yang 55 ketika senior, belum tentu semua, mungkin 6 yang jadi.
Nah, ini yang saya bilang tadi, kita mesti kayak mesin, kayak roda.
Di mana sumber pemain ini mau dari grassroots, dari liga, dari internasional.
Ini harus masuk ke dalam talent pool ini.
Pak Erick selalu memperhatikan timnas sepak bola pria.
Sekarang saya mau masuk kepada sepak bola perempuan Garuda Pertiwi gitu.
Saya merasa memang meskipun Pak Erick punya perhatian pada sepak bola,
Tapi memang betul apa curahan hati para pemain sepak bola perempuan.
Pak Erick menganaktirikan atau negara ini, pemerintah ini menganaktirikan.
Kan AFF U16 AFF Pak Erick yang bentuk kemarin. Pemain perempuan. Iya.
Akhirnya lahir Claudia itu.
Sekarang dia pergi ke klub luar karena tidak menjadi tempat yang baik untuk pemain-pemain putri, Pak Erick.
Makanya itu saya bilang, seperti tim nasional putri sekarang kan kita udah bentuk nih.
17 training 3 bulan.
Nanti off seminggu. Karena apa?
Nah, lalu grassrootsnya saya udah dibantu.
Dia sudah membangun sekarang di 8 kota di Jawa.
Di Google aja itu mereknya titik-titik gitu.
Karena begini, ke Pak Erick kan bilang ketika di Bali untuk Timnas Putri.
Oke, harus latihan lagi, semangat lagi, dan lain sebagainya dan sebagainya.
Pak Erick mengatakan bahwa.
Mesti latihannya 2 sampai 3 kali lipat, setuju.
Jadi kira-kira Pak Erick mengatakan 3 tahun untuk target timnas.
Untuk mereka bisa bermain tidak seperti kemarin dibantai 9-0 apa.
Mereka nggak pernah punya waktu untuk kompetisi.
Makanya saya bilang ya harus kembali main gitu.
Tim nasional putra kita juga pernah dibantai loh berapa 0-2.
Tapi mereka seolah-olah dibantai.
Padahal mereka memang tidak pernah punya kesempatan untuk berlaga kompetisi.
Tapi itu realita yang kita harus bangun.
Makanya ketika orang juga, "Pak Erick, kapan Liga Putri?"
Tadi biar talentnya ini berkembang jadi di grassroots.
Yang bagus-bagus dikumpulin di tim nasional jangka panjang dengan training yang luar biasa.
Nggak bisa kita lahirin liga dulu.
Sekarang stok pemainnya nggak ada.
Pak Erick tidak memberikan harapan kosong ya di sini.
Karena misalnya dari 3 tahun dari sekarang, 2025.
Nah, kalau tim nasional kita putri U17 bisa training 3 tahun apa.
Nah, senior perlu lebih lama lagi.
Karena lihat ya, ketinggalan kita dengan negara-negara lain yang putri terlalu jauh.
Dan tapi dilihat Filipina kembali nih.
Pemainnya pada main di Liga Filipina nggak semua mainnya di Liga Amerika.
Tapi apakah itu harus menjadi prototipe kita?
Ada dari prioritas daripada tadi pemain-pemain yang ada di luar negeri.
Pak Erick, kalau begitu kenapa tidak fokus saja dengan membenahi PSSI?
Sehingga misalnya kalau ada tawaran jadi menteri supaya lebih.
Memang kan dikontrak sampai 2027 sama PSSI.
Pak Erick nggak usah jadi di menteri lagi supaya lebih fokus.
Apa pun kepercayaan pemerintah presiden saya jalankan.
Ketika nanti ada pelantikan Oktober.
Apakah program dukungan pemerintah ke PSSI sama seperti hari ini?
Ya, di negara seperti Indonesia.
Stadion ini semua punya pemerintah.
Ya, Pak Jokowi bersama Pak Bas sesuai dengan komitmen dengan FIFA sedang renovasi 22 stadium sekarang.
PSSI sepak bola ini olahraga nomor satu.
Terlalu besar untuk dipikul oleh satu organisasi.
Kalau misalnya ada egoisme supporter bola yang mengatakan udah please urus aja PSSI, nggak perlu jadi.
Pak Erick melihat itu sesuatu yang memang ya udah.
Apa pun kalau saya loyal kepada pimpinan.
Loyal kepada pimpinan, tugasnya apa silahkan.
Kalau di PSSI nggak diperlukan lagi juga ya kita ada lagi.
Jangan, masih ada janji untuk pemain sepak bola putri.
3 tahun dari sekarang kalau Pak Erick nggak jadi ketum PSSI lagi, janji kepada pemain putri. Bukan, intinya begini sih.
Saya di sini berhasil bukan karena seorang Erick Thohir.
Karena saya didukung secara besar dan ada timnya, ada prestasinya.
Jadi bukan glory sendiri gitu loh.
Menurut Pak Erick, sebenarnya sebagai ketum PSSI akan jauh lebih baik Pak Erick tetap di kabinet.
Kalau memang sudah nggak dipercaya.
Ya, ini ada kongres 10 Juni.
Kalau stakeholder ternyata nggak happy sama saya.
Saya itu ya ketika dikasih kerjaan saya ambisius.
Kenapa PSSI baru satu tahun lebih terjadi perubahan signifikan? Ya saya kerja keras tapi nggak sendiri.
Ya itu nggak mungkin.
Tetapi rasanya malam ini kita bicara lagi untuk sekian kalinya melihat sesuatu yang bisa dicapai oleh Garuda Muda.
Sesuatu yang tidak mustahil.
Saya sangat menghargai karena Pak Erick, ini kita bicara hari Kamis.
Besok juga sudah harus punya jadwal ke luar negeri.
Salam untuk semua teman-teman di PSSI dan Garuda Muda.
Tetaplah di Kompas TV, independen terpercaya.